Gini loh, Mbak.
Pak Teddy sempat meminjam uang kepada kami.
Dan menjadikan semua
Harta bendanya sebagai jaminannya.
Ini dia, Mbak, perjanjiannya.
Tapi sudah lewat.
Beberapa hari, Mbak.
Ya, semua barang-barang tersebut.
Nggak tercantum di sini, Mbak.
Dengan terpaksa kami harus menyita.
Pertimbangin lagi baik-baik deh. Masa kamu berhenti gitu aja? Ini kan demi kamu. Ya aku tahu ini demi aku, Raka, tapi kamu mikir deh. Masa depan kamu itu masih panjang. Masa depan kamu tuh cerah banget. Bayangin aja sekarang kamu udah jadi koas.
Sebentar lagi kamu jadi dokter.
Terus kamu berhenti gitu aja.
Kamu kok gak ngehargain aku banget sih?
Ini semua tuh demi kamu, kamu tahu nggak sih?
Lo sekarang malah marah-marah gue kayak.
Nenek sama mama.
Semua itu demi kamu.
Kok malah jadi marah-marah juga sih sama aku?
Ini orang gimana sih?
Kok dia malah marah-marah sama gue?
Gue kan lakuin ini semua buat dia.
Aku tuh udah capek.
Tau gak, aku dari semalam aku ngurusin papa.
Aku pagi-pagi aku kerja lagi.
Aku tuh lagi banyak banget pikiran.
Sekarang kamu marah-marah juga sama aku.
Marah-marah sama Nontalita ya?
Aku sebel aja.
Gue udah korbanin semuanya.
Gue udah marah-marah sama nenek.
Mama juga ikut-ikutan nggak setuju.
Semua demi siapa sih?
Sebenarnya kan demi Talita juga.
Sekarang dia malah marah-marah juga sama gue.
Iya, aku tahu.
Aku boleh kasih pendapat?
Aku tahu kamu cinta sama Nontalita.
Tapi cara kamu nunjukin rasa cinta kamu itu salah.
Ya, aku minta maaf sebelumnya, tapi.
Nontalita itu lagi dalam masalah besar, Raka.
Tadi tiba-tiba Nontalita dapat tagihan untuk biaya rumah sakitnya Tuan Teddy dan jumlahnya besar sekali.
Kamu maklumin lah, ya. Waduh.
Gue ngerasa bersalah.
Yaudah kalau gitu.
Kalau gitu gue minta maaf dulu ya.
Satu lagi, Raka.
Tuan Teddy itu kan.
Dan kamu itu kan calon dokter.
Kalau kamu berhenti kuliah.
Nanti siapa yang mau bantu biaya semuanya?
Mau berhenti kuliah itu semua akan makin kacau.
Kamu nggak mikirin nenek.
Dari dulu sampai sekarang.
Belum lagi nanti.
Kalau Sakti datang.
Sakti mau nawarin bantuan ke Nontalita.
Kamu nggak bisa berbuat apa-apa.
Karena kamu nggak bisa ngebantu apa-apa kan?
Kalau kamu berhenti kuliah dampaknya itu panjang sekali.
Dampaknya akan sangat buruk.
Untuk hubungan kamu dan Nontalita.
Tanpa kamu keluar kuliah pun, kamu bisa menolong mereka. Dengan apa kek? Moral, perhatian, atau sebagian dari waktu kamu. Apa saja. Jangan berlebihan sampai berhenti kuliah segala itu. Ya.
Lu pinter. Deh. Thank you.
Maaf.
Tahu ceritanya dari ayah tadi. Ya.
Kamu. Ya, aku nggak jadi berhenti kuliah. Maafin aku ya, aku.
Aku mau bantuin kamu di kantor dulu boleh?

Wah, keren banget nih.
Jam segini pasti ayah di kampus nih.
Mau ke mana, Bos? Kan belum kelar di dalam.
Gue mau ke mana urusan gue.
Nih, lo urusin.
Banyak kerjaan lo dalam tuh.
Saya nggak tahu, Non.
Tapi katanya penting.
Saya suruh masuk dia nggak mau kok.
Yaudah, aku cek dulu ya ke depan ya.
Iya betul, ada perlu apa ya?
Pak Teddy sempat meminjam uang kepada kami.
Dan menjadikan semua
Harta bendanya sebagai jaminannya.
Ini dia, Mbak, perjanjiannya.
Tapi sudah lewat beberapa hari, Mbak.
Ya, semua barang-barang tersebut.
Nggak tercantum di sini, Mbak.
Mbak belum membayar uang jaminannya sekarang juga.
Mbak harusnya tuh kasih peringatan dulu ke rumah ini.
Atau Mbak harusnya kasih kabar dulu.
Jadi kita tahu ada apa gitu.
Barang-barang dari rumah ini pergi gitu aja.
Iya Mbak, benar Mbak. Mbak.
Kita udah mengirim surat.
Dua kali dalam 2 minggu terakhir ini.
Tapi tetap aja nggak ada respon.
Maaf ya Mbak, kami hanya menjalankan tugas.
Mbak, begini Mbak.
Kalau misalkan kita mau barang-barang kita itu kembali, bagaimana caranya, Mbak?
Ya gampang aja, Mbak itu harus segera melunasinya.
Soalnya pihak manajemen yang memberikan Mbak satu hari untuk mengungsi dari tempat ini.
Dan ya, Mbak, terpaksa rumah ini juga harus disita.
Iya benar, Mbak.
Mbak mau sita rumah ini juga.
Iya, Mbak. Dan besok saya akan kembali lagi.
Dan semuanya harus kosong.
Wulan jangan sedih ya, Nak.
Yang sabar ya, Non.
Gimana aku nggak sedih?
Perusahaan Papa bangkrut itu karena aku ya.
Papa stroke itu juga karena aku lagi.
Sekarang rumahnya mau diambil.
Aku kehilangan semuanya ya.
Non dengar ya, Non.
Masih ada saya.
Masih ada Raka.
Beban kalau dipikul bersama kan akan jadi lebih ringan, Mas.
Non yang tenang, yang sabar ya.
Nyonya sudah tahu tentang ini kan?
Non, gimana cara memberitahu sama Nyonya?
Mama belum tahu.
Aku nggak tahu gimana cara ngasih tahu ke mama.
Kalau Mama tahu pasti Mama stres.
Ya udahlah. Besok Mama juga pulang kan.
Besok Mama pulang persis.
Besok juga rumah ini akan disita.
Aku nggak tahu aku harus kayak gimana.
saya gak kuat nont
Tetes air matanya Non itu juga air mata saya, Non.
Aku beruntung banget punya sahabat kayak kamu.
yang mana dulu kamu pergi
ini apa rambutnya
ya tidak gitu
Gua manusia paling ganteng di sini.
Ya udah deh.
Mau nyari Ayah.
Ada keperluan sama gua?
Lo mau cari sampai budak.
Sampai gundul juga nggak bakal ketemu di sini.
Ayah ke mana emang?
Sorry, gue banyak urusan. Gue banyak urusan.
gue banyak urusan
Saya udah nggak kuliah di sini lagi.
Dia udah gak kuliah di sini lagi.
Udah nggak kuliah di kampus ini lagi.
Ayah berhenti kuliah.
Eh, tunggu.
Maksud lo, Ayah nggak di kampus ini lagi, terus di mana sekarang?
Rayu dulu dong.
Ayah di mana sekarang?
Lo menang lah.
Dengerin dulu Abang Darwin yang ganteng.
Duh.
Bumi ini.
Di bumi ini.
Ya mana gua tahu ayah di mana.
Kalau gue tahu, gue juga gak bakal ngasih tahu lo.
Ya, lo tuh musuh gua.
Lu nyuruh gue ngerayu lo tadi kan?
Ketahuan lu suka laki.
Lu paksa gue juga.
Mau cari ayah kan lo?
Gua tahu ayah di mana.
Gak bakal gue kasih tahu.
Menang jambul doang sih lo.
Ayah ke mana ya?
Selamat siang, Suster.
Selamat siang, Pak.
Bener nggak ya?
Pak Teddy Wijaya dirawat di sini?
Bapak siapa ya?
Kebetulan saya masih familinya, Sus.